Saudara, empat orang pekerja pusat perbelanjaan di Kota Cirebon, Jawa Barat tewas di dalam septic tank Selasa kemarin.
Keempatnya diduga tercebur saat sedang memperbaiki masalah di bagian septic tank.
Dalam video dokumentasi tim Damkar Kota Cirebon ini, sejumlah petugas mencoba mengevakuasi korban.
Kasat Reskrim Polres Cirebon Kota menyatakan 4 orang petugas Engineering Mall CSB Kota Cirebon.
Dinyatakan meninggal dunia di ruang septic tank.
Keempatnya diduga sedang memperbaiki masalah yang terjadi di saluran pembuangan limbah itu.
Keterangan saksi, peristiwa bermula saat dua orang pekerja tengah memperbaiki saluran septic tank terjatuh hingga meninggal dunia.
Dua orang petugas lain yang berusaha menolong justru ikut terpleset hingga tewas.
Tepatnya adalah di salah satu lokasi di pusat perbelanjaan tersebut pada bagian saluran pengolahan limbah atau